Atas vonis terhadap Ahok, Wakil Gubernur DKI Jakarta, Djarot Saiful Hidayat mengatakan bahwa dirinya akan selalu siap mendukung dan membela Ahok.
Meskipun hakim sudah menjatuhkan vonis 2 tahun penjara, namun Djarot yakin ini belum berakhir karena Ahok akan mengajukan banding atas vonis tersebut.
Begitu kan kita bisa banding. Saya nggak tahu banding nggak beliau.
Banding, emang cuma banding kan?
Ya banding, kita tunggu banding.
Kan gitu, kita jalan terus, kita tidak pernah mikirkan berandai-andai ya, berandai-andai begitu ya tentang keputusan ini.
Yang kita ketemu selalu mikirkan bagaimana kita menyelesaikan tugas ini dengan sebaik-baiknya sampai dengan Oktober 2017.
Siap untuk membackup apa pun juga, siap untuk mengambil alih tanggung jawab dan sebagainya ya.
Siap untuk melindungi beliau juga, siap untuk membela beliau juga.
Ya, bagaimanapun ya.
Kita itu satu kota ya.